Kita ke informasi selanjutnya, nama Bupati Karawang, Jawa Barat Cellica Nurrachadiana
Akhir-akhir ini menjadi perbincangan hangat di media sosial.
Ya, Bupati Karawang ini kemudian disebut-sebut menitipkan
Siswa dalam penerimaan peserta didik baru atau PPDB online 2017.
Beginilah suara pernyataan dari Kepala Sekolah SDN Nagasari 6.
Yang viral di media sosial Facebook dan YouTube.
Dalam rekaman tersebut disebutkan beberapa pejabat Karawang termasuk Bupati Karawang.
Silika Nurahadiana yang disebut menitipkan siswa dalam penerimaan peserta didik baru.
Atau PPDB online tahun 2017.
Tak terima namanya dicatut, Bupati Karawang mendatangi sekolah tempat.
Di mana sang kepala sekolah berdinas.
Namun, guru dan kepala sekolah yang ingin ditemui tidak ada di tempat.
Selain Bupati, para jajaran Muspida juga turut mendatangi ke sekolah tersebut.
Kedatangan mereka lantaran tak terima.
Namanya disebut-sebut kepala sekolah yang bersangkutan.
Dan kini tengah viral di dunia maya.
Selain bupati dan wakil bupati.
Sekda dan Dandim 0406 Karawang juga disebut.
Ikut menitipkan siswa dalam PPDB tahun ini.
Tapi keduanya membantah tuduhan tersebut.
Bisa aja ngomong, oh saya suruhan Sekda, saya suruhan Bupati, saya suruhan Kajari, bisa saja, tapi harusnya checklist dong. Ois, sudah saya tanya, Bu, ada yang telepon atas nama Dandim. Tapi kalau ada nanti konfirmasi ke saya. Saya sudah kasih nomor telepon saya dua-duanya ke Ibu Ois. Kalau ada orang yang mengaku-ngaku begitu, langsung konfirmasinya ke saya.
Bupati Karawang menyebutkan.
Ia merasa difitnah dan mengancam akan memberikan sanksi tegas.
Kepada siapa yang mencatut namanya.
Sementara, kepala sekolah yang bersangkutan.
Telah meminta maaf dan mengaku hilaf.
bapak ibu bapak ibu
Mudah-mudahan pertemuan ini ada hikmahnya bagi saya.
Tidak ada istilahnya.
tidak ada istilahnya kami tidak nanggap
Tidak dijadikannya.
Tidak benar.
Itu hanya saya sumbernya.
Dian Firmansyah, Karawang.